Karena tahu aku sama Al mau ke sini.
Jangan berdiri di sini dong.
Terima kasih, Tante. Iya.
Terima kasih, Tante.
Nyebelin banget tuh Catherine.
Gak pernah bisa dewasa.
Ini dia nih.
Gue harus ketemu.
Di mana keberadaan Catherine berarti.
Care amat nih orang.
Ngerjain tugas.
Lo kan dekat sama Bu Andin nih.
Lo kan adiknya Bu Andin kan?
Gimana kalau kita ngerjainnya di rumah Bu Andin?
Kalau mau ngerjain tugas di kampus aja.
Apaan sih ini cewek?
Kayaknya udah gak sabar nih Gary mau ke rumah Kiki.
Kelihatan banget sih emang.
Kalau udah gak sabar banget nih buat mepetin terus si jodohnya itu.
Halo, Mbak Jen.
Baik, Tante apa kabar?
Tante bisa aja.
Tante juga makin cantik loh.
Ini bentar lagi papa saya datang ya.
Pasti papanya Mbak Jen ini baik banget ya.
Karena Mbak Jen sendiri juga orangnya baik banget.
Aduh, tante muji saya terus jadi nggak enak.
Alhamdulillah baik.
Salam kenal, Mayang.
Karena memang rencananya.
Setelah ini saya mau ajak mama saya jalan.
Kebetulan hari ini saya lagi libur.
Gak ada masalah.
Kalau mama kamu bisa ke sini.
Justru ada yang.
Om mau bicarakan sama mama kamu.
eh silahkan duduk
mari mari silahkan duduk
Mari, mari.
Gimana Coffee City-nya masih jalan ya?
Tambah rame sekarang.
Alhamdulillah masih jalan, Bu.
Alhamdulillah juga rame.
Saya minta maaf loh selama ini belum sempat ke sana.
Bareng-bareng sekarang, yuk.
Jangan ngopi dulu ya.
Kok Andin sama Al nggak datang-datang ya?
Apa Andin dan Al gak jadi datang?
Kenapa papa sama mama kelihatan gelisah ya?
Seperti nunggu sesuatu.
Itu pasti Al dan Andin.
Ya Tuhan, apakah sekarang?
Apakah sekarang mimpi aku akan jadi kenyataan?
Nggak tahu no. Mama buka dulu ya sebentar.
Ya, sebentar ya.
Selamat pagi, Tante.
Kamu kenapa berdarah?
Ada apa ini, Bu Andin?
Ngapain mereka ke sini?
Boleh kami masuk?
Papa sama mama juga ada di sini.
Apa mereka cemas karena tahu aku sama Al mau ke sini?
Ayo ya, silahkan duduk. Ayo masuk. Jangan berdiri di sini dong.
Terima kasih, Tante. Iya.
kamu duduk tanda ya
Ngapain ke sini?
Mau cari masalah lagi sama saya sama suami saya?

Hargai mereka ya.
Mereka itu sudah terlalu sering cari masalah sama aku.
Saya dan istri saya mencari masalah.
Justru saya dan Andin ke sini.
Mau menyelesaikan masalah yang sudah lama sekali kamu.
Nggak ada masalah apa apa lagi.
Ini pasti akal-akalannya mereka berdua.
Pergi dari sini.
Wajar Elsa kayak begini.
Karena dia ketakutan.
Kamu tenang ya.
Gak usah marah-marah.
Karena saya dan Andin.
Tidak akan pernah pergi dari.